sampai jumpa di video selanjutnya

Dan ini sangat berat untuk Mila, Kak. Ini sangat berat untuk Mila.

Taufan bangun, Kak. Kak Taufan tadi mau bicara apa sama Mila, Kak? Kak Taufan. Kamu tahu nggak, Fadil? Kamila itu merasa
Kalau kamu itu sudah berubah, bukan hanya cinta kamu yang hilang untuk Kamila, tapi diri kamu juga sudah berubah. Dan ternyata sekarang Mama merasakan perasaan yang sama dengan Indra.
Kamila. Mama itu ibu kandung kamu, Fadil. Mama yang melahirkan kamu. Tapi sekarang Mama juga merasa
Asing berdiri di hadapan kamu. Kamu itu sudah benar-benar berubah, Fadil. Kamu tidak seperti Fadil yang dulu. Apa setelah kejadian tadi, Kamila

Harus ada di samping Fadil sebelum Kamila. Harus. Taufan. Dokter, dokter gimana dengan Taufan, dokter? Gimana keadaannya, dok? Sampai saat ini saya belum melihat adanya

Udah sadar kok, Ma, tadi. Kak Taufan juga udah membuka matanya, bahkan Kak Taufan sempat memanggil nama.

Bisa saja terjadi. Ya, terkadang mereka tiba-tiba membuka matanya, terkadang tiba-tiba menggerakkan tangannya.
Dan apa yang tadi terjadi dengan Pak maksud saya, apa yang terjadi pada Tovan ini semua menandakan bahwa fungsi kerja otaknya.
Masih berfungsi. Walaupun sekarang pada titik yang paling rendah. Dan semua gerakan yang dilakukan ini dilakukan di bawah kesadarannya. Jadi maksud dokter sebenarnya
Taufan itu sudah sadar, dok? Bisa dibilang, semua gerakan yang dilakukannya itu hanya gerakan refleks saja. Sementara Taufannya
Sendiri belum sadar, Ibu. Ya Allah, Taufan. Taufan. Gimana sih si Haris?
Kok dia nggak dukung ide aku sih?
Kan bagus kalau Kamila sama Fadil dikasih hadiah paket liburan bertiga sama Kava.
Supaya mereka mesra kembali.
Supaya rumah tangganya juga rukun lagi.
Nah, kalau Haris tidak mendukung ide aku,
Biar aku cari orang lain aja yang mau mendukung ideku.
sampai jumpa di video selanjutnya
Mama kenapa tiba-tiba keluar dari ruang rawatnya Tovan, Ma?
Papa kok malah tanya Mama sih, Pa?
Papa kan dengar sendiri Dokter Effendi tadi bilang apa.
Katanya Taufan memang belum sadar.
Walaupun Taufan sudah menunjukkan seperti orang sadar.
Tapi dia tetap belum sadar kan, Pak?
Mama nggak kuat melihat Taufan seperti ini.
masih tak bisa berhenti

tidak ada yang bisa diinginkan
Sampai kapan Taufan menderita seperti ini, Pak?
Ya sudah, Ma.
Kita pasrahkan semuanya sama Allah ya, Maya.
Sekarang hati Mama tidak menentu, Pa.
Kenapa keluarga kita selalu ditimpa masalah bertubi-tubi?
Indi yang pergi membawa bayinya.
Fadil berselingkuh sama Andara.
Dan Kamila mau berpisah sama Fadil, Ma.
Dan baru saja kita mau mendapatkan berita bahagia.
Ternyata berita itu hanya semu belaka, Pak.
Padahal Mama sudah senang, Pak.
Mendengar berita kalau Taufan akan sadar.
Tapi ketika harapan Mama melambung tinggi,
Dan seketika juga harapan itu dibanting lagi, Pak.
Tapi ternyata Taufan belum sadar kan, Pak? Ternyata cuma harapan kosong yang
Mendapatkan harapan kosong. Loh, loh, loh.
Mama nggak boleh begitu, Ma.
Mama nggak boleh mengeluh, Ma.
Allah gak suka sama hambanya yang suka mengeluh, Ma.
Ma, bahkan untuk masalah Tovan ini, Ma.
Mama tidak boleh mengeluh.
Justru sebaliknya, Mama mesti bersyukur.
Mama.
Bersyukur karena kondisi Taufan yang sekarang itu.
Sudah jauh lebih baik dibanding yang kemarin-kemarin, Ma.
Kondisi Tovan hari ini dengan 2 minggu yang lalu, Ma.
Di mana semua dokter sudah lepas tangan.
Ma, jadi Mama tidak boleh Mama menangis.
Apalagi mengeluh, Ma.
Mama harus khusyuk berdoa.
Mama minta semoga Allah memberikan kesehatan.
Memulihkan kesehatan Taufan seperti sedia kala, Ma.
Papa juga nggak tahu, Ma.
Diangkat aja, Ma.
Assalamualaikum Bu Tini.
Waalaikumsalam, Bu Ambar.
Karena hari ini Papa sudah datang untuk memantau Kak Taufan.
Lagi pula kan ini tanggung jawab Papa sebagai dokternya Taufan.
Sudah, sampai besok ya, Nak ya.